Tapi jangan terlalu banyak juga. Dan saya yakin Pak Prabowo bijak dalam hal ini.
Misalnya memberi makan gratis kepada anak-anak sekolah, ya, memberi susu gratis dan sebagainya. Apakah itu nanti akan ditangani oleh siapa?
Apakah cukup oleh kementerian yang ada?
Atau misalnya Pak Prabowo merasa perlu ada satu kementerian khusus untuk menangani masalah itu.
Itu tidak ada pada program sebelumnya.
Misalnya Pak Prabowo itu bertekad untuk mempercepat pembangunan ekonomi kita sehingga mengejar target 2045 itu sebagai.
Indonesia emas begitu. Jadi peningkatan apa namanya per kapitanya itu juga harus ditambah.
Tadi Bu Prof, apakah sudah berdiskusi dengan Pak Prabowo? Mungkin ada berapa sih kementerian yang dibayangkan oleh Pak Prabowo?
Saya sih belum dengar resmi langsung dari beliau, tapi yang wacana yang berkembang ya sekitar.
Berarti kan menambah sekitar 6 kementerian lagi daripada yang ada sekarang.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.